Presiden Arema FC Gilang Widya Pramana memenuhi panggilan penyidik Polda Jatim.
Gilang diperiksa sebagai saksi tragedi Kanjuruhan.
Gilang tiba di Ditreskrimum Polda Jatim sekitar pukul 1.30 siang.
Kedatangannya guna memberikan keterangan sebagai saksi dalam kasus kerusuhan Kanjuruhan awal Oktober lalu.
Gilang hadir didampingi kuasa hukumnya untuk menghadap penyidik.
Selain Presiden Arema FC, Direktur Operasional PT LIB Sujarno juga memenuhi panggilan penyidik.
Untuk menjalani pemeriksaan sebagai saksi untuk yang ketiga kalinya.
Rencananya ada 15 saksi yang akan dipanggil untuk pemeriksaan tambahan terkait tragedi Kanjuruhan.
Termasuk Ketua Umum PSSI Muhammad Iriawan yang mengajukan permohonan penundaan pemeriksaan pada 3 November 2022 mendatang.
Pak Sujarno hari ini memenuhi panggilan untuk yang ketiga kalinya.
Jadi pendalaman terhadap pasal 103 Undang-Undang Keolahragaan.
Apa namanya, hak penonton, tanggung jawab, termasuk pula termasuk tanggung jawab verifikasi stadion itu menjadi tanggung jawab saya.